Tapi kok Kiki ngerasa puasa hari ini agak aneh ya.
Aneh kenapa sih Ayang Kiki?
Mbak Mirna belum pulang ya?
Biasanya kan kita kalau buka puasa bareng-bareng gitu bertigaan.
Kan belum ada kabar ya, Yang.
Belum ada tuh.
Ya Allah, sepi amat, garing amat.
Gue buka puasa sendirian.
Biasanya mah si Demplon sama Uya.
Demplon telepon baru diomongin.
Mbak Mirna buka puasa di rumah sakit ya?
Kan tadi gue ke rumah sakit tuh.
Terus pas nyampe rumah sakit.
Disuruh balik.
Soalnya Pak Bos kepalanya sakit lagi.
Kasian banget kepalanya sakit.
Kasian banget Pak Bos kesakitan gitu.
Gue sama Rena suruh pulang deh.
Eh, pas di lobi rumah sakit.
Ketemu sama Pak Nino.
Ke rumahnya dah.
Nah, ini gue lagi sama Rena di rumahnya Pak Nino.
Berarti sekarang Mbak Mirna buka puasa di rumahnya Pak Nino?
Buka puasa di mari.
Sepi amat gue sendirian nih.
Tapi Rena di situ tuh sama keluarganya Pak Nino.
Kenapa Pak Nino kok ngajakin Rena segala ke rumahnya?
Gue juga kalau udah berhubungan sama Panino sama Elsa tuh.
Feelingnya kagak enak dah.
Bawaannya takutnya tuh ada huru hara aja.
Apalagi tadi kata Bu Bos.
Pak Bos malam ini mau balik dari rumah sakit.
Emang Mas Al udah sembuh lah?
Bukannya barusan Mbak Mirna bilang kalau kepalanya Mas Al sakit.
Ya kagak ngerti gua.
Yaudah deh kalau gitu Mbak Mirna cepetan pulang ya.
Tungguin gue di rumah ya.
Banyak banget gue dikasih makanan buka puasa.
lo mungkin peduli deh erste itu bisa ke bal sesame
Aku tuh alergi sama serbuk bunga. Astagfirullahaladzim. Sorry, sorry, sorry, sorry. Aduh, aduh, mendingan kamu jauhin deh. Sorry, sorry, sorry. Oke, iya. Oke. Iya.
Ya kan gue nggak tahu.
Gak bersin juga kan? Ingat gak? Ya kalau.
Oke, gue taruh di sini. Oke.
Mendingan kita pulang aja ya, aku gak kuat.
Ya udah, gue antar lo pulang ya.
Aku duluan ke mobil ya, aku gak kuat. Udah, gue bayar.
Mbak, kita bill ya.
Niat mau romantis malah gagal.
Mbak, minta bill ya.
Ini Pak.
Aduh, gue gak tahu sampai kayak begini loh.
Lo tau gak sih?
Sebenarnya gue tuh apa?
Gue tuh pengen loh hari ini jadi hari yang spesial.
Sama orang yang spesial.
Gue pengen gue tuh bisa kelihatan romantis gitu di depan lo.
Eh, ternyata lo bersin-bersin kayak begini.
Yaudah pokoknya gini aja deh.
Next time ke depan lo kasih tau gue ya.
Apa yang lo suka dan enggak.
Untung cuma bersin-bersin aja.
Kamu tuh gak ngerasain ya enggak?
Ini tuh sakit banget tau.
Belum pernah ya ngerasain alergi kayak gini?
Ya enggak begitu juga.
Yang berbahaya itu kan bisa mematikan.
Bener gak sih?
Atau mungkin fatal.
Oke, sorry gue salah.
Dan lo jangan bete-bete lagi.
Kalau begitu sekarang gue antar lo pulang ya.
Obat anti alergi ya.
Gue agak buru-buru.
Om yakin aku tinggal di apartemen itu?
Ntar kalau Rafael curiga gimana?
Kamu gak usah pikirin itu.
Om udah atur semuanya.
Kamu tunggu di sini.
Jangan sampai memancing perhatian orang lain.

nih dibawa aja
terima kasih ya
pak gue mau ambil mobil dulu ya
Mas, kamu dingin gak mau pakai jaket aku?
Itu bisa jadi bukti.
Tunjukkan fotonya sama saya.
Gue ambil buktinya.
Kalau mereka lihat gue dan bilang ke Elsa.
Bisa ketahuan dong kalau gue masih hidup.
Pelan-pelan.
Maaf, apa Ibu udah dengar soal Ricky, Bu?
Soal Ricky maksudnya?
Berarti ibu belum dengar ya?
Jadi tempo hari rumah Ricky.
Dan Ricky dinyatakan meninggal dalam kebakaran itu.
Bukannya Randy bilang Ricky udah meninggal?
Mendingan aku jangan bilang dulu deh.
Soal Ricky meninggal.
Takutnya nanti Mas Al jadi kepikiran.
Tadi aku ngeliat orang kayaknya aku kenal.
Tapi aku rasa kayak salah lihat deh.
Udah sini. Depan ya. Awas, pelan-pelan.
Be careful.
Satu.
tidak jadi salah aku